Setelah melakukan gelar perkara dan memeriksa sejumlah saksi,
Polisi menetapkan perawat berinisial DN sebagai tersangka.
Polisi mengatakan perawat yang bekerja di sebuah rumah sakit swasta di kota Palembang itu
Dijerat pasal 360 KUHP tentang kesalahan atau kelalaian.
Yang menyebabkan orang luka berat dengan ancaman 5 tahun penjara.
Meski begitu, polisi belum menahan sang perawat.
Polisi akan melihat kondisi psikologisnya sebelum kembali diperiksa sebagai tersangka.
Dan menetapkan salah satu tersangka berinisial DN. Perawat itu ya. Lanjut ya, untuk selanjutnya tentunya kita akan lakukan pemanggilan tersangka terhadap inisial DN. Ya, untuk setelah ditetapkan tersangka, apakah dia akan ditahan atau gimana, Bang?
Tentunya masalah penahanan ini nanti kita akan melihat pertimbangan-pertimbangannya.
Kasus ini bermula saat orang tua korban melaporkan seorang perawat ke polisi.
Ayah korban tidak terima jari putranya yang berusia 8 bulan terpotong.
Akibat kelalaian sang perawat saat akan mengganti selang infus.
Pihak rumah sakit tempat perawat bekerja langsung menonaktifkan perawat tersebut.
Akibat kelalaian ini.
Buka infusan, kan katanya kami laku ingatkan bukalah perban baik pakai biasa.
Nah, suster itu masih menang dewek, jadi laju terbuka pakai gunting besar.
Laju terpotong jari kirinya.
Oh, kena gunting tadi.